Dalam sana. Bukan begitu?
Idemu bagus juga, Alang.
Artaya, kau tetaplah di situ. Biar aman. Baik, Datuk.
Dan gadis manja itu juga memiliki sebuah kecepatan yang sangat luar biasa.
Aroma, aroma kekuatan besar di dalam diri gadis itu.
Atau gadis ini aku celakai. Lepaskan dia.
Lepaskan! Menyerah kau, Sakti. Kami tidak butuh yang lain, kami butuh kau.
Ya sudah. Ya sudah. Kalian boleh membawa saya. Tapi lepaskan Alina.
Lepaskan Alina. Tidak.
Lepasin! Dari sini aku sandra agar kau tidak macam-macam. Lepaskan! Lepaskan! Lepaskan! Sakti, kau kenapa, Sakti?
Sakti memang manusia harimau.
Sakti beneran manusia harimau.
Mau apa dia? Apa jangan-jangan mau nyerang kita? Enggak, Lang. Aku yakin.
Walaupun Sakti berubah jadi harimau, dia tetap mengenal.
Sama kita. Alina, kau di sini ya, jagain Risa. Kalau bisa, kamu bangunin Risa ya. Ayo. Bangun dong, mas lo ninggalin gue sendirian sih?
Harimau itu berhasil.
Mulus lo ninggalin gue sendirian.
Ke mana perginya harimau itu?
Kita harus bertahan.
Secara serius.
Karena kau sudah melewati.
Hei, Inyek muda.
Aku akan menghabisimu.
Itu harimau sakti.
Ternyata Sakti gak kabur dari kita.
Tapi dia melawan pimpinan penjahat itu.
Orang tua itu terlalu kuat melawan Sakti.
Kekuatan Sakti belum sempurna, Ki.
Kita harus membantunya.
Tapi gimana caranya, Lam?
Kita kan bukan manusia harimau seperti dia.
Mungkin sekali-kali kita harus pakai otak ya.
Jangan pakai otot terus.
Apa rencanamu?
Kau sanggup melakukannya, Ki?
Gak ada pilihan lain.
Kau masih terlalu lemah ini, muda.
Apakah tidak ada cara lain selain daripada menunggu?
Kita tidak punya pilihan lain, Artaya.
Kenapa menyuruh kita untuk menunggu perintah?
Dari para leluhur.
Tapi sampai kapan kita harus menunggu Ratu?
Kita harus melakukan sesuatu.
Harusnya masa lalu bisa menjadi pelajaran.
Yang sangat berharga, Alang.
Apa masih kurang kegagalan yang sudah kau lakukan?
Akibat ceroboh dan tidak sabaran.
Tapi masalahnya apa benar jika kita hanya berdiam diri seperti ini?
Sementara saudara-saudara kita meregang nyawa di sana.
Tunggu dulu, Datuk.
Menerobos langsung masuk ke dalam sana.
Itu bukan ide yang bagus, Alam.
Bukan itu maksud aku, Datuk.
Kalau kita memang tidak boleh menerobos ke dalam sana.
Tapi kita bisa menarik mereka keluar dari dalam sana.
Idemu bagus juga, Alang.
Artaya, kau tetaplah di situ.
Kerahkan kemampuan yang terbaik kalian.
Ayo kita keluarkan Gumara dan Rajo Langit dari sana.
Aku
Saatnya kau harus mati di tanganku.
Astaga, orang ini kuat sekali.
Kamu mau jadi jagoan rupanya.
Kau tidak bisa.

Mereka ini bukan anak-anak biasa.
Aku harus mendapatkan informasi lebih jauh tentang siapa mereka sebenarnya.
Aku harus menghindari pertarungan ini.
Agar aku tahu lebih jauh siapa mereka.
Konyol kalau aku melayani serangan mereka sekarang.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Jangan sampai kita masuk ke perangkapnya.
Jangan terlalu dekat, Kay.
Berubahlah kalau kamu ingin berubah.
jangan berbincang dengan dunia
Tidak ada satupun dari kami yang akan menilai kamu rendah.

Kan.

Bukan ini yang saya mau.
Bukan takdir ini yang saya minta.
Saya tidak mau.
Saya tidak mau menjadi harimau kutukan seperti ini.
Sudah, Sakti, sudah.